Sejumlah mahasiswa di Semarang, Jawa Tengah melakukan unjuk rasa karena kondisi nilai rupiah yang melemah.
Yang dianggap sebagai penurunan kondisi ekonomi negara.
Aksi sempat ricuh ketika mahasiswa mencoba merobohkan pagar kantor Gubernur Jawa Tengah.
Jumat siang, Himpunan Mahasiswa Islam di Semarang berunjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Tengah.
Jalan Pahlawan, Semarang.
Unjuk rasa meminta Presiden Jokowi lengser karena tak mampu meningkatkan perekonomian negara.
Namun aksi sempat ricuh karena keinginan mahasiswa untuk menyampaikan aspirasi kepada wakil rakyat di DPRD.
Mendapat halauan dari aparat Satpol Pamong Praja.
Mahasiswa dan petugas terlibat aksi saling dorong.
Para mahasiswa akhirnya menghentikan aksi dengan menggelar salat bersama di depan kantor Gubernur Jawa Tengah.
mereka tidak menempatkan apa yang mereka katakan mereka
Keadilan bagi kami.
Kami hanya ingin bertemu dengan dewan untuk meminta tanda tangani, untuk meminta kesepakatan. Gitu.
Keamanan, hanya mau fasilitasi aja.
Tapi karena tindakan mereka sudah mengarah ke anarkis, di antaranya juga pintu-pintu ada yang rusak.
Meskipun itu pemerannya baru kecil, tapi itu.
Sudah merupakan ke arah anarkis.